Bajunya bagus juga kan?
Eh, Gembel, lo nggak boleh sama kayak kita-kita.
Lo harus tetap jadi Upi Abu.
Jangan, Ren. Rene.
Minggir! Rene, Rene jangan!
Dengar ya, kalau lo tetap mau jadi saingan gue.
Lo bakal gue telanjangin.
Wah, ternyata kamu pinter juga ya.
Anak saya dari tadi tidur nggak bangun-bangun tuh.
Jadi beneran nih kamu nggak mau tidur di sini?
Biasanya sih babysitter tidur di rumah.
Aku tuh nggak bisa nginep, soalnya besok aku sekolah.
Yaudah, kamu kalau mau pulang, pulang aja ya.
Saya mau lihat Raka dulu ke kamar.
Terima kasih, Bu.
Udah lama aku nggak pegang uang.
Yes, yes, bisa pakai apa ya?
Makan di warung aja.
Masa dapet kerupuk lagi?
Tuh nasi pakai tempe.
Ah, nggak mau.
Aku maunya steak, sushi.
Gue mau yang kayak gitu.
Ini mah gak cukup.
Mainan-mainannya dari mana?
Loh, bukannya ini mainan dari papanya Kak Laura?
Iya kak, mainannya sih banyak, tapi kebanyakan buat anak cewek.
Eh, ini semua bokap lo yang ngasih. Karena ini semua udah gak kepake sama lo.
Kayaknya gue kenal deh baju itu.
Jangan-jangan tuh baju gue lagi.
Ngapain lo pakai baju gue? Itu tuh baju kesayangan gue.
Eh, yang nyuruh gue pakai baju ini adalah bokap sama nyokap lo. Bukan kemauan gue.
Bang, pokoknya buka baju itu sekarang juga.
Asal lo tahu ya, lo boleh ngambil hati dari gue, lo boleh ngambil Tristan dari Rene.
Tapi lo gak boleh ambil baju kesayangan gue.
Gue juga nggak mau ya. Gue buka sekarang, tapi nggak di sini.
Enggak, bukan sekarang, bukan sekarang.
Aduh, robekin baju kesayangan gue.
Gue. Eh, bukan gue yang ngerobekin, tapi temen lo Rene, tau gak?
Cepetan buka, nggak peduli.
Heh, sekarang kelihatan kan siapa yang lebih kampungan di antara kita.
Aku benci sama kamu, Opi. Aku benci sama semua. Aku benci sama Daddy.
Dia pikir gue sudi apa pakai baju dia?
Gak akan sudi gue pakai baju ini.
Aku tuh marah banget sama Daddy.
Kenapa sih Daddy tega banget ngasih baju kesayangan aku ke orang lain?
Apalagi sekarang robek-robek.
Daddy udah gak mikirin aku lagi ya?
Daddy tau gak sih, baju itu tuh limited edition.
Di dunia ini cuma ada 5. Dan salah satu pemiliknya itu aku, tahu nggak?
Laura, dengar omongan Daddy.
Kamu ngerti kan? Kamu itu lagi dihukum.
Dan Daddy gak akan gantiin baju kamu.
Harusnya tuh kamu ngerti. Kamu harusnya ngambil hati Daddy.
Bukannya bikin Daddy marah-marah.
Laura, kalau kamu marah-marah, kamu ngelawan sama Daddy.
Daddy masukin kamu ke pesantren loh.
bisa gak kamu marah marah
Kak, pokoknya Opi minta Laura nggak boleh tinggal di rumah ini lagi.
Kakak udah lihat kan gimana kelakuan dia sama Opi, Kak?
Opi serasa nggak punya harga diri.
Harusnya dia denger dong penjelasan Opi.
Jelas-jelas Opi itu pakai baju dia bukan karena kemauan Opi.
Tapi karena Opi dipaksa sama orang tuanya.
Iya, terus kakak harus gimana, Pi?
Pokoknya Opi minta, sekarang kakak harus usir Laura dari sini.
Opi nggak mau, Kak.
Nampung orang jahat kayak dia.
Udah cukup, Kak, kita baik-baikin dia selama ini.
Dia malah kayak gitu.
Mahal banget sih buat telepon pakai wortel aja. Kesel deh. Oh, nggak punya uang lagi.
Aku di mana?
Seharusnya tuh kamu gak perlu kayak gitu sama Opi.
Dia nggak salah.
Dia pakai baju kamu tuh karena disuruh sama papa kamu, tau gak?
Aku tuh udah tahu Opi dari dulu, tahu nggak?
Dia tuh pengen kayak aku.
Dia tuh pengen nyaingin aku.
Jadi udah deh, gak usah ngebelain dia terus.
Dong, timbain air buat aku.
Soalnya aku belum kering.
nanti aku mau ke rumah
Anak.
nanti aku mau ke rumah
Di luar.
Sebaiknya.
Ya.

Oh.

sebaiknya kamu tinggalin rumah ini

ya udah aku gak perlu kok tinggal di rumah ini
Kamu pikir Opi itu siapa?
Aku gak mau minta maaf sama dia.
Lagian aku udah capek tinggal di rumah ini, tahu nggak? Aku
Mending pergi aja. Kids, I'm
Paling nanti Rangga mohon-mohon sama aku biar aku tetap di sini.
Rangga kan naksir sama aku.
Dia gak mungkin marah-marah sama aku.
Kamu bisa tinggal di rumah majikan kamu.
sampai jumpa lagi